2 tahun pemerintahan Jokowi Ma'ruf, hukum dan demokrasi mendapat catatan merah dari berbagai pihak.
Iklim demokrasi Indonesia dinilai memburuk lantaran berbagai isu mulai dari kebebasan sipil yang terhimpit hingga melemahnya kekuatan oposisi akibat gemuknya koalisi Jokowi.
Tercatat indeks demokrasi Indonesia pun merosot.
Bagaimana wajah demokrasi di 2 tahun Jokowi Ma'ruf? Benarkah kualitas demokrasi kita terdegradasi?
Kita akan coba diskusikan malam hari ini bersama dengan Pak Jazilul Fawaid, Wakil Ketua Umum PKB, Pak Mardani Alisera, Ketua DPP PKS, dan juga Pak Sirojudin Abbas, Direktur Eksekutif SMRC.
Selamat malam Bapak-bapak, apa kabar?
Kabar baik semuanya. Saya akan langsung mulai dialog kita dari Bang Jazilul dulu sebagai partainya pemerintah pendukung Presiden Jokowi Ma'ruf.
Soal demokrasi, Bang Jazilul banyak disoroti di 2 tahun Jokowi Ma'ruf ini.
Kita disebut kemudian demokrasi kita menurun, indeksnya turun dan juga bahkan turun secara signifikan kualitas demokrasi kita.
Nah, Anda sebagai bagian dari pemerintah, bagaimana memandang kehidupan demokrasi kita saat ini?
Ya, pertama begini.
2 tahun pemerintahan Jokowi di jilid kedua ini, kita menghadapi tantangan yang sangat berat.
Namun patut kita apresiasi, demokrasi tetap berjalan efektif.
Buktinya pada serentak tahun 2020 berlangsung dengan baik.
Nah, tentu tapi kebijakan terkait COVID ini pemerintah memang sedikit keras.
Jadi melakukan PSBB sampai PPKM yang
Kesan memang ketika itu pemerintah bersikap sangat keras terhadap pelanggar.
Demi apa? Demi keselamatan jiwa bersama.
Dan terbukti hari ini Indonesia COVID makin melandai.
Dan dari hasil SMRC tadi perekonomian cukup baik.
Nah, tentu pada.
Hari ini menurut saya ya tanggung jawab sama, bukan hanya pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Untuk mengawal demokrasi tetap berjalan baik.
Baik, Bang Jazilul.
Saya tidak tahu persepsi yang dimunculkan oleh masyarakat dari hasil survei.
Apa yang menjadi sebab dari menurunnya persepsi masyarakat terhadap politik yang ada hari ini.
Padahal Jokowi ini hari-hari ini itu membentuk koalisi yang sangat kuat di parlemen.
Nah, itu semata-mata untuk menghidup, menyelaras antara kekuatan politik dan ekonomi.
Jadi apa gunanya politik baik tetapi ekonomi buruk.
Baik, Bang Jazilul, maaf saya potong. Apa korelasinya turunnya demokrasi kita?
Kehidupan akibat pandemi COVID-19.
Karena indikatornya begini Bang Jazilul, yang kemudian.
Banyak dikritisi oleh aktivis masyarakat adalah.
Misalnya apa yang dirilis oleh

Kebebasan berekspresi. Belakangan.
Juga kita tahu ada mural yang kemudian.
Bahkan atau sejumlah.
Yang dianggap ini kemudian.
Melemahkan kualitas demokrasi kita termasuk.
Juga ketika koalisinya sangat gemuk sehingga.
Mengurangi kekuatan dari oposisi.
Yang kemudian dijadikan salah satu dasar.
Melihat iklim demokrasi.
Ya, selama ini.
Kita harus juga melihat bahwa pemerintah.
Ini tidak anti kritik kok.
Yang membuat mural.
Memproses secara hukum.
Nah, itu menurut
Saya bagian dari.
Pelaksanaan dari demokrasi.
Pemerintah yang sedang berjuang.
Untuk menghadapi COVID ini.
Juga mendapatkan banyak kritikan.
Yang memang tidak.
Suka dengan Pak Jokowi, menurut saya.
Itu biasa saja. Dan.
Mural yang ditampilkan.
Itu kan kemudian Pak Jokowi juga.
Nggak bereaksi untuk memproses.
Secara hukum. Saya pikir itu.
Cara berdemokrasi yang harus kita.
pimpinan Pak Jokowi Ma'ruf.
Kalau membutuhkan sempurna tidak ada.
Kesempurnaan. Pasti ada.
Saja yang memberikan.
Penilaian kurang baik.
Menganggap bahwa kritik dibungkam.
Semua lembaga lembaga demokrasi.
Yang ada di Indonesia.
Presiden tidak ikut campur di situ.
Mahkamah Agung, KPK.
Semua berjalan dengan.
Fungsinya sendiri dalam.
Itu sendiri. Jadi itu yang penting.
Tetapi itu berhasil.
Terpuruknya ekonomi lebih dalam.
Menangani politik.
Kemudian berefek pada.
Ekonomi yang baik.
Nah, untuk menuju
Ya, itu menjadi bagian yang harus.
Akan bersama.
Ekonominya baik, membaik, dan memang membaik.
Lebih baik lagi.
Menurut saya ini cuma persepsi aja kok. Oke.
Dan polisi juga.
Hari ini juga apa namanya.
Tidak mudah untuk.
Persuasi dan humanis.
Saya pikir itu yang.
Meskipun hasil dari SMRC.
Baik, saya ke Bang Mardhani. Bang Mardhani, ini soal persepsi.
Turun kalau mengutip apa yang disampaikan oleh
Bang Jazilul, dan ini juga berkaitan dengan kondisi.
Pandemi. Sebagai pihak yang kemudian
Memberikan catatan merah terhadap.
Demokrasi. Apakah ini memang
Soal persepsi saja atau.
Anda melihat memang ada yang
Yang mengalami kemunduran di era
Pemerintahan Presiden Jokowi?
Kriterianya jelas ya.
Dan beberapa lembaga yang lain mengatakan.
Indeks demokrasi kita turun.
Kalau lihat yang
Dikutip Reinhardt tadi, kontras.
LBH, dan lain-lain.
Pengekangan terhadap kebebasan publik.
Kapolri. Tetapi kita melihat.
Sejak kasus Blitar.
Solo, terakhir kemarin.
Sampai kepada yang di Banten.
Itu tidak ada perbaikan karena.
Masih di lapangan tidak selesai.
Dengan selembar kertas.
Selembar kertas yang isinya.
Itu perlu ada.
Internalisasinya, seperti apa SOP-nya.
Siapa penanggung jawabnya? Ada tidak?
Anggarannya. Tanpa itu.
Akan kembali terjebak.
Kepada paradigma lama. Apalagi.
Salah satu problem besar kita.
Undang-Undang ITE belum.
Kita revisi. Undang-undang ini.
Jadi banyak pasal karet 27.
Itu membuat persepsi.
Publik dan kenyataan.
Kita mungkin melihatnya dari.
Helikopter view, tapi masyarakat.
Yang dibawa yang dipanggil polisi.
Ini besar. Yang kedua,
Reinhardt, ada yang memang.
Kompetensi dari pemerintah.
Hoax. Oke.
Berekspresi yang literasinya.
Masih problem.
Berbagai macam berita.
Yang itu bukan cuma buruk buat
Pak Jokowi, buat oposisi juga buruk.
Karena kita tidak ada kontestasi.
Karya dan gagasan. Yang muncul.
Adalah emosi, yang muncul adalah.
Fitnah yang muncul. Nah, ini.
Problem kita bersama. Kalau
Hoax ini. Tapi saya melihat.
Kementerian Pendidikan kah, sampai
Kementerian Agama, Kementerian Sosial.
Punya peran untuk meningkatkan.
Literasi publik untuk.
Menjaga demokrasi. Kenapa demokrasi?
Ini penting karena.
Demokrasi punya self sustainable.
Sistem, dia mampu memperbaiki.
Diri sendiri. Jangan.
Oke, koalisinya besar.
Masyarakat yang terlibat.
Partisipasi publik, tanpa kecerdasan.
Dan edukasi publik, maka.
Kita kemungkinan jatuh kembali.
Kepada tirani dan itu berbahaya.
Dasarnya Anda melihat kemungkinan akan jatuh.
Ke tirani itu apa, Bang Mardhani?
Kalau tadi disampaikan Pak.
Jazilul, demokrasi kita masih efektif.
Kok pemilu masih berjalan.
Apa yang membuat itu?
Kemudian menurut Anda bisa jatuh ke dalam tirani?
Terlalu jauh tidak nih Bang Mardhani?
Nanti ada beberapa.
Ya, pegiat demokrasi.
Dan diancam hukuman.
Pidana, lain sebagainya.
Mestinya mereka mereka yang
Sudah menjaga dan merawat demokrasi ini.
Tidak diperlakukan seperti itu.
Karena bukan satu. Saya lihat.
Ada lebih dari satu beberapa.
Pejabat negara yang menggunakan.
Kekuatan itu dan tidak ada.
Teguran dari presiden.
Itu atas dasar itu hak.
Persepsi publik lihat.
Demokrasi dan sekarang menghadapi.
Tuntutan yang cukup berat.
Oke, baik, kita break dulu. Saya akan ke Mas Abbas.
Usai jeda saya akan tanya mengapa kemudian.
Dalam temuannya SMRC, kondisi
Politik kita memburuk, apakah ini juga ada kaitannya?
Dengan situasi saat ini dan bagaimana.
SMRC memotret kepuasan publik.
Terhadap kinerja presiden yang
Dinilai juga menurun.
Ini juga diamini oleh hasil-hasil.
Lembaga survei yang lain. Kami akan
Bahas sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.
Temuan surveinya SMRC.
Kondisi politik cenderung menurun, bahkan.
Angkanya cukup signifikan. Ini.
Indikatornya apa? Apa faktor yang membuat
Sampai ada hasil itu, Mas Abbas? Ya, yang kita tampilkan itu adalah persepsi langsung dari masyarakat tentang kondisi politik saat ini. Pertanyaannya sangat to
Juga bagaimana mereka menilai politik saat ini, dan jawabannya seperti itu. Ada yang melihat puaskan, cukup puas, kurang puas, dan seterusnya. Nah, ini kan soal kepuasan. Tapi di balik itu kita
Juga bertanya soal aspek-aspek penting dari demokrasi, misalnya seberapa penting masyarakat menilai kebebasan.
di perancis di inggris di jepang
Gejala penurunan aspek-aspek dasar dalam demokrasi.
Demokrasi. Misalnya tentang kebebasan sipil. Nah, berbagai peristiwa menunjukkan bahwa pemerintah.
Kurang begitu serius dan kurang begitu committed terhadap upaya menjaga kebebasan.

Seperti Freedom House misalnya, juga.
Pada di The Economist juga punya catatan gitu, mirip-mirip dengan kita. Nah, kalau kita
Gali lebih jauh apa yang
Menyebabkan terjadinya pelemahan demokrasi di Indonesia. Menurut saya ada beberapa faktor yang
Yang pertama adalah para pelaku politik sendiri, sama partai politik kurang begitu.
Terhadap demokrasi. Misalnya sebagian.
Besar partai politik inginnya berkerumun di sekitar penguasa kan. Bahkan lawannya sendiri Pak.
Prabowo dan Partai Gerindra gitu meninggalkan PKS gitu. Sehingga.
Kita sedikit lebih baik karena unsur.
Check and balances bisa berjalan sehingga sama-sama bisa membela hak hak sipil, hak berbicara.
Dan hak kritik pemerintah. Jadi partai politik.
Elit partai politik ikut berperan terhadap masalah itu. Jadi bukan hanya Presiden Jokowi atau Kiai Ma'ruf yang.
Dalam proses membangun fondasi gitu loh. Jangan bandingkan.
Demokrasi di kita dengan demokrasi di
Dibanding negara-negara Islam yang mayoritas penduduk Islam yang lain, sebetulnya demokrasi.
Di sini itu relatif jauh lebih baik. Sebut negara Islam mana yang di dunia ini.

Kebebasan sipil, kebebasan berorganisasi, kebebasan bicara, dan kebebasan mengkritik itu adalah bagian dari.
Apa namanya, dorongan dan juga tekanan itu terus berlangsung secara dinamik ke arah anti demokrasi dan ke arah demokrasi. Menurut saya ini bagian dari proses.
Baik Mas Abbas, menarik ya.
Jadi ini bagian dari proses.
Kita tapi kemudian memang ada gejala.
Penurunan aspek demokrasi yang ditemukan.
Dalam surveinya SMRC.
Artinya Bang Jazilul ini bukan soal.
Ya, Bang Jazilul, artinya ini bukan
Persepsi saja ini, ada angka-angkanya.
Ada surveinya, tidak hanya lembaganya.
Mas Abbas, tapi juga di luar negeri.
Angkanya juga jelas.
Peran parpol yang berkerumun di
Sekitaran Pak Jokowi.
Punya peranan dalam.
Membuat demokrasi kita turun ini, Bang Jazilul?
Ya, tentu kami.
Tidak menutup mata terhadap.
Memang ada penurunan.
Tapi bukan berarti buruk.
Semua berjalan normal.
Katakanlah Pak Mardani.
Di luar pemerintahan.
Ngeritik apa saja boleh.
Nggak pernah dibungkam.
Kalau mempersoalkan bahwa.
Bukan soal merusak demokrasi.
Selama itu tidak bersekongkol untuk keburukan.
Nggak ada masalah.
Menjadi sesuatu yang stabil itu masalah.
Dari beberapa partai.
Atau presiden atau partai-partai yang ada.
Itu kemudian membungkam.
Partai-partai di luar pemerintah.
Menurut saya nggak ada masalah.
Selama ini nggak ada.
Tapi ada aktivis-aktivis yang kemudian dilaporkan ke kepolisian.
Oleh menteri-menterinya Pak Jokowi.
Itu kan juga tadi disoroti oleh Bang Mardhani.
Dan juga oleh banyak pihak.
Itu kan soal persepsi.
Kalau ada pelanggaran dilaporkan ke polisian silakan.
Sampai hari ini.
Tidak ada pembungkaman.
Mana ada pembungkaman?
Kalau ada yang membungkam PKB.
Pasti juga akan protes.
Kalau ada hak sipil dibungkam.
Karena kami ini partai yang lahir.
Bahwa memang indeksnya menurun.
Karena banyak masalah pandemi dan lain-lain.
Tetapi tidak buruk.
Pilkada daerah pandemi berjalan sukses.
Mestinya dikasih sertifikat penghargaan.
Tapi sebelum pandemi pun.
Indeksnya turun juga kok, Bang Jazilul.
Turun tapi bukan buruk. Oke.
Bisa dibandingkan dengan.
Malaysia, negara-negara yang lain.
Jadi ini interpretasi.
Bang Mardhani saja.
Mas Reinhardt mau dibandingkan dengan mana dulu? Oke.
Jadi supaya jelas pembandingnya gitu.
Atau mau dibandingkan dengan
Periode yang lama, misalkan Pak Soeharto.
Gitu. Jadi gampang saja.
Jadi maksud saya.
Menurun iya, kita tidak menutup mata.
Tapi bukan berarti buruk.
Kalau itu ada.
lapor kepada pembangunan pemerintah
lapor kepada pkb
Kami akan juga membela itu.
Tidak boleh di era demokrasi ini.
Hukum dibuat mainan.
Atau hukum untuk menjerat.
Sampai bisa jatuh.
Berpotensi jatuh ke tirani.
Yang tadi disampaikan Bang Mardhani itu bagaimana, Bang Jazilul?
Ya itu kan.
Kalau ada tirani di Indonesia.
Tirani pasti jatuh.
Sipil di Indonesia.
Kalau ada tirani.
Kalau ada tirani.
Lagi dia akan jatuh.
saya ke bang mardani
Itu sudah dibuktikan berkali kali dalam sejarah Indonesia.
Dan itulah musuh demokrasi.
Dan bukan berarti kami partai yang berkelompok besar ini.
Kemudian membangun tirani.
Kita ingin menjadikan.
Politik atau demokrasi itu.
Alat untuk mempercepat kesejahteraan.
Demokrasi bukan alat untuk bertengkar.
Demokrasi itu untuk membangun kesejahteraan.
Seakan-akan hari ini demokrasi itu kalau bertengkar.
Jadi interpretasi demokrasi ya?
Bang Mardhani, ini soal interpretasi demokrasi saja kah?
Atau bagaimana dari yang Anda tanggapi?
Apa yang disampaikan oleh Bang Jazilul tadi?
Kalau kita lihat anatomi lebih detail.
Memang kita punya masalah.
Masalah dengan demokrasi kita.
Nanti korelasinya dengan indeks persepsi korupsi kita.
Penangkapan para kepala daerah yang melakukan korupsi.
Padahal mereka adalah hasil dari pilkada.
Kalau kita melihat lagi bagaimana politik uang di dalam.
Pemilu atau pilkada.
Teman-teman Bawaslu kemarin bahkan mengatakan
Salah satu puncak politik uang.
Apalagi di masa pandemi 2020 kemarin.
Jadi Renhat, tetap saja.
Masih punya banyak catatan.
Dan catatan ini harus segera diperbaiki.
Agar engagement publik dapat kuat.
Tadi Mas Sirajuddin Abbas bagus sekali ya.
Dari awal saya selalu teriak.
Pak Prabowo dan pendukung Pak Prabowo.
Pak Jokowi menang.
Mas Jazilul menang.
Negara kami kontrol dengan baik di luar.
Sehingga ada tesa antitesa.
Ada kontestasi karya dan gagasan.
Ada teori Pak Prabowo dan teman-teman gabung.
Elit kelihatan ada rekonsiliasi.
Pandangan saya tidak seperti itu.
Publik perlukan logika.
Dan logika itu tidak terbangun.
Jika kompetitornya justru malah bergabung.
Yang diperlukan publik adalah edukasi.
Oke, yang menang monggo.
Dengan.
Baik, kita akan awasi karena itu partai.
Kita akan awasi kritis dan konstruktif.
Menjaga agar Pak Jokowi.
Husnul Khotimah.
Di Omnibus Law.
Ada banyak sekali lubangnya.
Itu menunjukkan ketika.
Secara jumlah berkurang.
Maka kontrol pun akan melemah.
Nah, kontrolnya dari versinya PKS.
Selama ini sejauh ini sudah ngapain aja sih, Bang Mardhani?
Atau jangan-jangan hanya.
Ikut ikut aja kemudian apa yang dikritisi oleh masyarakat.
Mengkritisi apa pun yang kemudian menjadi kebijakan pemerintah.
Ya enggak, Renhat.
Kita kan punya parameter-parameter yang harus dicapai.
Contohnya di bidang pendidikan.
Mas Menteri ini.
Tetapi saya melihat.
Masa pandemi tidak ada perubahan kurikulum.
Tidak ada perubahan paradigma.
Tidak ada perubahan cara mengajar.
Tidak ada perubahan bagaimana murid.
Betul bisa disiapkan menghadapi ekosistem digital yang baru.
Gurunya kalang kabut.
Orang tua kalang kabut.
Negara punya sumber daya.
Kita punya anggaran.
Kita punya expertise.
Nanti kalau kita melihat lagi tadi saya mengatakan.
Kepolisian sudah banyak mengeluarkan surat edaran.
Tetapi aksi di lapangannya belum jalan.
Belum yang terbaru.
Bagaimana jumlah anak yatim karena pandemi.
Bagaimana data terpadu kesejahteraan sosial kita.
Bu Risma masih marah marah terus dan selainnya.
PR PR ini harusnya segera diselesaikan.
Karena pemerintah sekarang.
Sangat kuat, sangat mampu.
Untuk membuat perubahan.
Tetapi itu tidak dilakukan.
Tadi karena Mas Abbas membahas soal.
Secara umum demokrasi kita ini masih membangun fondasi ya.
Kalau kondisinya seperti ini, bangunannya kokoh atau berbahaya ini?
Mas Abbas, kita bicara soal demokrasi ke depan.
Dan juga angka kepuasan publik yang Anda potret justru menurun.
Ini karena apa sebetulnya agar menjadi bahan evaluasi di pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Segmen terakhir dialog, saya langsung ke Mas Abbas.
Kalau fondasinya sekarang seperti ini.
Ada gejala penurunan aspek demokrasi.
Soal kebebasan juga kembali dipersoalkan.
Karena dianggap ini semakin dikekang.
Bagaimana fondasi ini?
Apakah ini fondasi yang kuat?
Atau justru seperti yang dikhawatirkan kita bisa menuju ke demokrasi di titik nadir?
Ada tiga fondasi yang sangat kuat dari sistem politik di Indonesia.
Yang pertama, komitmen mayoritas publik Indonesia.
Itu masyarakat Indonesia menganggap demokrasi ini sistem politik yang sangat baik.
Meskipun tidak sempurna, tapi lebih baik dibanding sistem-sistem pemerintahan.
Atau pengelolaan negara yang lain.
Dan komitmen ini ditunjukkan dalam angka dukungan dan kepuasan terhadap demokrasi yang konsisten tinggi.
Nah, untuk sebuah negara yang memiliki mayoritas penduduk muslim.
Mungkin sampai saat ini masih terbesar di Indonesia.
Komitmen yang tinggi terhadap demokrasi ini.
Dan preferensi pada demokrasi yang tinggi seperti saat ini.
Itu adalah fondasi yang sangat kuat di Indonesia.
Kalau kita mau mengapresiasi lagi soal.
Partisipasi masyarakat sipil di dalam proses demokrasi.
Sampai saat ini masih sangat tinggi.
Institusi-institusi keagamaan seperti NU, Muhammadiyah,
Dan lembaga-lembaga keagamaan yang lain.
Yang punya pengaruh langsung pada umat dalam skala besar.
Dukungan dan komitmen yang tinggi terhadap demokrasi.
Itu dua fondasi yang sangat penting bagi keberlangsungan demokrasi.
Yang ketiga, pada prakteknya.
Memang selalu ada.
Kelompok yang sedang berkuasa saat ini.
Untuk mencoba memproteksi kekuasaannya.
Dengan cara meminimalkan tantangan.
Dan memudahkan kontrol terhadap.

Berpengaruh terhadap berjalannya kekuasaan.
Untuk memudahkan kontrol di parlemen.
Ambil koalisi sebesar-besarnya.
Tensi resistensi lebih kecil.
Ya benar itu.
Kayak begitu sering terjadi di mana-mana juga.
Tapi tidak berarti itu.
Geser terlalu jauh ke arah.
Kritik dan check and balances.
Itu masih dimainkan.
Baik oleh partai politik maupun oleh
Dan catatan yang paling penting yang
Dalam demografi di Indonesia.
Kalau kita melihat.
Mayoritas pemilih di 2024.
Nanti itu ya.
Memang kelompok milenial.
Nah, kelompok muda ini.
Punya pendidikan lebih tinggi.
Punya akses pada media lebih baik.
Sekolahnya lebih tinggi.
Juga penghasilannya lebih tinggi.
Dan mereka sangat kritis.
Kritis terhadap Presiden Jokowi.
Kritis terhadap partai politik.
Kritis terhadap proses.
Protes politik yang.
Berlangsung saat ini.
Baik di pemerintahan maupun di DPR.
Ini kelompok Demokrat baru yang sangat kritis.
Institusi dan aktor-aktor politik.
Nah, ini juga modal tambahan.
Bahwa demokrasi di Indonesia.
Mungkin akan recovery.
Seiring dengan perbaikan.
Tingkat pendidikan dan.
Saya ke Bang Mardhani dan juga ke Bang Jazilul.
Tapi saya ke Bang Mardani dulu.
Jadi rangkuman dari Anda, Bang Mardhani.
2 tahun Jokowi Ma'ruf.
Dari segi demokrasi.
Sekali lagi seperti apa.
Dan harus bagaimana memperbaiki ini?
PR-nya masih banyak.
Ini pada the devil is in the detail.
Mendetailkan bagaimana merevisi undang-undang.
Untuk menyebarkan informasi.
Dari bangsa ini.
Kita boleh berbeda pendapat.
Kita boleh berkompetisi.
Tapi semuanya ada dalam bingkai.
Jadi bukan emosi yang dikedepankan.
Bang Jazilul, dalam beberapa
Kerap kali disebut.
Ada kutukan periode kedua.
Jadi pemimpin itu periode kedua menunjukkan wajah aslinya.
Jangan-jangan kalau kemudian.
Kita ada gejala penurunan demokrasi.
Dianggap pemerintah dianggap represif.
Ini adalah wajah asli rezim saat ini.
Terakhir dari Anda.
Agar negara Indonesia menjadi negara demokrasi yang besar.
Ini tanggung jawab.
Bukan hanya Pak Jokowi Ma'ruf.
Dan menurut saya demokrasi hari ini sudah on the track.
Meskipun belum sempurna.
Nah, tugas penyempurnaan ini bukan tugas presiden saja.
Tapi semua lembaga lembaga sipil.
Kita semuanya termasuk.
Jadi itu tanggung jawab.
Agen.

mungkin tkb sebagai partai yang lahir
Di era reformasi akan mengawal.
Dan jangan sampai Indonesia menjadi negara otoriter.
Itu garansi kami.
Termasuk untuk Pak Jokowi Kiai Ma'ruf.
Yang ada di situ.
Jadi kalau ada yang dibungkam,
Ada yang merasa ditutup.
Sampaikan kepada kami.
Kami bukan rezim.
Atau yang anti kritik.
Meskipun kita memang kuat koalisinya.
Tapi bukan anti kritik.
Jadi itu tanggung jawab bersama.
Agar generasi yang sudah track ini.
Kita kawal bersama.
Tidak ada kata sembuh.
Karena ini memang masih.
Demokrasi yang kita agung-agungkan.
Sampai hari ini.
Untuk apa demokrasi?
Kalau masyarakatnya miskin.
Baik, baik, baik. Menarik. Terima kasih. Karena apa? Demokrasi.
Untuk mempercepat kesejahteraan.
Ini yang belum diciptakan.
Belum diwujudkan oleh pemerintahan.
Dan partai-partai politik.
Tujuan akhirnya adalah kesejahteraan ya.
Kita optimis bahwa ini masa transisi.
Yang tadi sampaikan Mas Abbas.
Kita punya masa depan demokrasi.
Tapi sekali lagi apa yang terjadi saat ini.
Situasinya tentu menjadi catatan.
Dan bagi sebagian pihak.
Ini adalah rapor merah demokrasi.
Di era pemerintahan Jokowi Maruf.
Terima kasih banyak Bang Mardhani.
Untuk diskusi yang menarik pada malam hari ini.
Sehat selalu Bapak-bapak.
Selamat malam, Mas.
Selamat malam, Mas Azil.
Kami akan segera kembali.
Saat lagi tetap di CNN Indonesia.